Halo Clara yang feminim, Clara yang cantik.
Maaf nih, tante nelfon kamu malem malem.
Kamu belum bobo kan?
Baru mau bobo sih, Tante.
Mama lagi sama siapa sih?
Mama lagi sama Tante Nadia.
Terus juga sama teman mama.
Kebetulan tadi mama nagih hutang dan berhasil dibantuin sama temannya mama.
Mah, tapi Mondi nggak usah datang ke sana nggak apa-apa ya, Ma ya?
Mondi mau langsung pulang aja deh, belajar buat besok sekolah.
Ya udah kalau gitu.
Kenapa mukanya begitu, Abah?
Kenapa mukanya kayak gitu sih Akang Abah mah?
Saya teh suka gitu mendengar kata-kata sasayangan gitu.
Oh, eta teh anak.
Ya tidak apa-apa tuh kalau sayang mah.
Kalau cinta lebih parah nggak apa-apa.
Terus kita kapan makannya nih?
Ah, eta maksudnya.
Kalau tadi itu dia mau ketemuan sama model cewek itu.
Dia cuma bilang janjian sama mamanya.
Omongan Adriana bener kali ya.
Jangan percaya Adriana.
Apa mendingan aku tanya langsung aja kali ya.
Mun menang pelanggan jiga nu tadi bisa stroke.
Ya kurang lebih lah.
Ini belum pulang juga.
Om, ada yang tahu nggak Abah ke mana?
Oh, Om Dudung mah tidak tahu.
Abah ke mana ya?
Sama, saya juga, Neng.
Tadi Abah pergi tuh nggak bilang ke mana, mau ke mana, sama siapa.
Neng, gini aja, daripada bikin Neng nggak tenang ya, khawatir.
Coba ditelepon abahnya ada di mana.
Deh.
Sebentar ya.
Bu, saya angkat telepon dulu.
Ya, Neng, ada apa, Neng?
Abah, Abah tuh lagi di mana sih?
Udah malam gini belum pulang juga.
Ah, Abah tuh lagi diner, Neng.
Abah.
Eta diner teh.
Sama teman Abah.
Terus diajak makan sama teman Abah.
ya udah abah dimana neng sesulin ya

Neng lapar, biar Abah bungkusin aja ya.
Neng di rumah aja cicing ya.
Waduh, cilaka tilu belas.
walu sila katilu belas
Mun si Neng sampai datang ke dieu mah.

Belum tentu si Neng teh bisa terima saya dekat sama perempuan baru.

tuh kan abah pas lagi mikir kan
Abah pas lagi mikir kan.
Abah mau bohong apa lagi sama Neng?
Eh, si Neng teh ulah buruk sangka wae atuh.
Neng, diem aja di rumah bobo ya.
Neng bobo, Abah bawa kunci.
Eh, waalaikumsalam. Si Abah bener-bener ya bikin tambah curiga aja.
Hah? Kenapa nih?
Abah mau pulang, Abah bawa kunci sendiri.
Hah? Kunci sendiri siapa?
Siapa bawa kunci sendiri?
Ya. Ya udah kalau gitu tutup aja katup lah ya.
Piraku urang sorangan.
Bejakeun ka si Abah.
Siapa yang telepon?
Orok saya, Bu, maksudnya teh anak saya satu-satunya.
Udah gadis, udah beger lagi.
Cuman saya tetap anggap dia itu sebagai orang saya.
Sayang pisan saya teh ke dia.
Tumben bahasa Inggrisnya bener.
Ah, si ibu suka.
Barusan teh dia nanya, Bu.
Saya teh di mana?
Dia teh khawatir pisan.
Soalnya selama ini teh saya tidak pernah pergi.
Selain sama dia.
Atau sama teman-teman saya, Bu.
Jadi ya wajar lah biasa.

Bye.

puan aku akkor orangnya
Clara yang cantik.
Tante nelfon kamu malem malem.
Kamu belum bobo kan?
Baru mau bobo sih, Tante.
Cocok, cocok, baru mau kan berarti belum ya?
Kamu tahu gak?
Tante tuh paling seneng loh sama perempuan yang tidurnya cepet.
Ih, tante mah gak cocok.
Sama perempuan-perempuan yang suka keluar.
Terus pulangnya malem malem banget.
Duh, itu tante gak cocok banget.
Sama kamu, tante berasa cocok.
Oh ya Tante, ada apa ya nelpon Clara?
Tante itu mau ngasih kamu masukan ya.
Masukkan gimana caranya.
Supaya bisa mengambil perhatian si Boy.
Tahu gak sih kamu?
Kayak sekarang nih.
Kamu iseng iseng aja.
Teleponnya si Boy.
Kasih sedikit perhatian.
Kamu udah mamam belum?
Maaf banget nih sebelumnya, tapi.
Clara nggak biasa kayak gitu, Tante.
Soalnya takutnya kalau misalnya Clara maksain.
Ntar yang ada si Boy ilfil duluan sama Clara, Tante.
Aduh, kamu tuh ya.
Kamu itu bener-bener beda daripada yang lain.
Kali ini pilihan macan bener-bener pas banget.
Daripada si boynya nanti ilfil sama kamu ya.
Ya udah, tante gak maksa.
Tante gak maksa, oke?
Jadi mendingan sekarang.
Yaudah, selamat bobo-bobo cantik.
Ya, sama-sama, Tante.
Makasih, Tante, ya.
Ini baru beda.
Gak salah macan.
Ini baru keren.
Papa bakal kalah.
Gue kepikiran terus nih.
Coba mendingan gue tanya sama Cindy dulu deh enaknya gimana.
Lo kenapa lagi sih gak bisa tidur?
Masalah yang Boy sama Clara itu loh.
Gue kepikiran banget deh, soalnya tadi.
Masa mereka janjian di coffee shop?
Berdua doang lagi.
Terus Boy bilangnya sama gue janjian sama mamanya.
Ya cuma yang gue gak habis pikir kok.
Kok dia gak cerita apa-apa?
Padahal tadi gue sempet nelpon dia.
Terus dia cuma bilang kalau dia janjian sama mamanya.
Kalau menurut gue sih lo jangan suuzon dulu, Re.
Lo mesti berpikiran tenang.
Karena siapa tahu aja Boy ketemu sama Clara kan.
Ada urusan kerjaan gitu yang belum kelar atau apa.
Iya sih, Sin.
Adriana tuh ngeyakinin gue banget.
Mamanya Boy itu emang bener mau jodohin.
Dan lo tau gak sih?
Malahan foto itu ternyata dari mamanya Boy sendiri yang kirim ke Adriana.
Bukan pacar tapi cemburu.
Ya justru itu, Sin.
Gue tuh gak mau kelihatan cemburu kalau di depan Boy.
Gak apa-apa, keles.
Tandanya lo tuh cinta banget sama Boy.
Ya emang wajar sih.
Gue khawatir wajar juga dong.
Masalahnya kan model itu juga cantik.
Gue juga gak mau kalau misalnya.
Gue kelihatan kayak gak percaya di mata Boy.
Gue mau supaya Boy juga.
Tahu bahwa gue percaya sama dia.
Bentar deh, Re.
artinya lo tuh raksasa